Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah Denpasar, Bali menggelar simulasi penanganan dan perawatan pasien yang terjangkit virus corona pada Rabu pagi.
Upaya tersebut dilakukan untuk meningkatkan pelayanan petugas kesehatan rumah sakit, terutama penanganan pasien dengan penyakit infeksi emerging.
Simulasi penanganan dan perawatan pasien yang terinfeksi virus corona dilakukan sebagai bentuk penyegaran dalam pelayanan kesehatan terlebih saat ini sedang marak wabah virus corona.
Sejauh ini RSUP Sanglah telah merawat sedikitnya 30 pasien warga negara asing yang memiliki riwayat kunjungan ke Tiongkok.
Namun hasil uji laboratorium menunjukkan semua pasien dinyatakan negatif virus corona.
Rumah Sakit Umum Sanglah Denpasar sudah siap, baik dari segi medis, kemudian paramedis, sarana prasarana.
Dan apa namanya, dan.
Secara tindakan medis untuk menangani pasien-pasien yang dicurigai terinfeksi coronavirus.
Tidak ada yang urgent. Jadi kita kan dari awal, kan kami sudah sampaikan tadi bahwa sebenarnya tiap tahun dua kali kami simulasi.
Ya, ini kan sebagai penyegaran saja kami harus lakukan lagi.